Panas suhu politik jelang pilkada serentak makin terasa panas dengan pernyataan Antasari Azhar.
Seputar kasus yang pernah membelenggunya.
Presiden SBY yang namanya ikut terbawa pun menanggapinya.
Begitu juga nama pengusaha nasional Haritanu Sudibyo.
Untuk membahasnya di studio CNN, kami telah tersambung melalui sambungan telepon.
Dengan Sekjen DPP Perindo Ahmad Rofiq dan kemudian ada Eko Sulistyo.
Yang merupakan Deputi Bidang Komunikasi Politik, Kepala Staf Kepresidenan.
Selamat malam, Mas Rofiq.
Selamat malam, Mas Indra.
Baik, kemudian saya sapa Mas Eko, selamat malam.
Selamat malam, Mas.
Baik, Mas Eko, saya ingin tanggapan dari Anda terlebih dahulu.
Bagaimana sebenarnya ketika SBY yang menanggapi konferensi pers Antasari Azhar.
Justru kemudian lari bahwa ini ada kecurigaan ternyata gerasi yang bersifat politis ini akhirnya hari ini terbukti.
Sengaja dibuka satu hari menjelang pemungutan suara.
Pilkada DKI besok. Apa tanggapan istana terkait hal ini, Mas?
Ya, itu tidak benar. Itu tidak benar.
Bahwa apa gerasi itu di apa.
Ya, penyampaian pada tanggal ini oleh Pak Antasari itu kan.
Tadi saya melihat di sebuah televisi.
Pak Antasari menyatakan bahwa ini berkaitan dengan meninggalnya.
Peristiwa meninggalnya apa itu direktur.
Nasruddin Zulkarnain ya.
Pak Nasrudin yang kebetulan kakaknya kan bareng sama Pak Antasari tadi.
Nah, jadi tidak ada kaitannya.
Menurut Pak Antasari tidak ada kaitannya kan tadi disampaikan melalui media televisi.
Dengan soal pilkada ini. Bahkan.
Jadi ini kira-kira urusan Pak Antasari sendiri.
Nah, menyangkut soal gerasi.
Menyangkut soal gerasi.
Menyangkut soal gerasi ini.
Ini proses hukum biasa.
Ini kan menyangkut proses hukum biasa, artinya begini.
Pak Antasari ini sebenarnya sudah pernah menyampaikan gerasi, ya.
Nah, pada saat itu karena.
Seingat saya ya, seingat saya waktu itu karena.
Di dalam undang-undang gerasi itu.
Ada aturan, ada salah satu klausul pasal.
Yang menyatakan bahwa ada batas limiditas.
Jadi penyampaian grasi itu dibatasi waktunya.
Bulan setelah inkrah itu tidak boleh mengajukan gerasi.
Artinya pasti akan di.
nah itu pernah dilakukan
Itu pernah dilakukan oleh Pak Antasari.
Nah, dan saya waktu itu menyatakan di beberapa media bahwa.
Sudah kedaluwarsa, kira-kira begitu.
Dari sisi mekanismenya.
Intinya proses hukum biasa ini Pak.
Kemudian adalah.
Pasal itu kemudian di apa?
Diuji di Mahkamah Konstitusi.
Nah, kemudian oleh Mahkamah Konstitusi itu di.
Istilahnya tidak diperlakukan lagi.
Nah, kemudian diajukan lagi proses gerasi itu yang sekarang diterima oleh presiden itu.
Karena kemudian presiden juga meminta pertimbangan dari Mahkamah Agung.
Dan itu sudah dilakukan.
Apalagi namanya gerasi itu pasti juga ada pertimbangan pertimbangan kemanusiaan.
Saya beralih ke Mas Rofiq.
Mas Rofiq, nama Haritanu Sudibyo tiba-tiba disebut dalam konferensi pers Antasari Azhar.
Dia disebut Antasari sebagai orang yang diutus kala itu begitu.
Untuk menemui Antasari Azhar saat itu masih menjabat sebagai ketua KPK.
Agar tidak menahan Aulia Pohan.
Kita tahu ada kasus yang menimpa Aulia Pohan saat itu.
Dan Aulia Pohan ini disebut merupakan.
Besan dari Susilo Bambang Yudhoyono.
Ya, saya kira yang pertama yang penting saya tegaskan.
Bahwa ini bagian dari lelucon politik yang dipertontonkan oleh Antasari kepada publik.
Jadi bagaimana rumusannya dia dendam politik terhadap Pak SBY?
Tapi nama Haritanu disebut-sebut.
Ini kan sesuatu yang aneh gitu.
Kalau dia tidak suka atau tidak ada.
Tidak merasa dikerjain oleh Pak SBY waktu itu dalam tanda petik.
Kenapa mesti harus orang lain yang dibawa-bawa?
Nah, yang kedua saya menengarai bahwa ini bagian dari atraksi politik yang dilakukan oleh Antasari.
Menjelang pilkada, saya kira ini ada satu.
Indikasinya apa, Mas?
Ya, Antasari kan juga pendukung salah satu calon gubernur.
Dan tentu saja besok itu sudah menjadi momentum yang paling penting.
Momentum pemilihan masyarakat Jakarta menentukan pilihannya.
Jadi saya kok menangkap ini ada agenda politik yang sengaja dilakukan oleh Antasari.
Jelang pemilu kada.
Jadi menurut saya ini.
Satu keanehan dan bagi.
Anda sebut tadi atraksi politik, lelucon politik yang tidak lucu dari seorang Antasari.
Anda sebutkan juga Antasari tadi merupakan mendukung salah satu calon di Pilkada DKI.
Indikasi atau buktinya apa dia menjadi salah satu pendukung, Mas?
Ya, pada saat debat kandidat kan beliau juga diwawancara di media-media kan juga menyampaikan mendukung salah satu kandidat.
Dan menurut saya ini agenda politik seharusnya.
Kalau ini clear untuk menuntut hukum secara pasti terkait dengan kasusnya pada saat itu.
Kan bisa saja menunggu momen politik ini berakhir dulu atau selesai dulu baru dilakukan laporan atau gugatan.
Apa pun namanya, mestinya itu kan apa mestinya bisa dilakukan. Kenapa sekarang gitu?
Ini kan ada keunikan, keanehan, dan ini bisa menimbulkan kegaduhan politik.
Jadi menurut Anda apakah gerasi yang diberikan kepada Antasari kemudian juga sifatnya politis begitu?
Dalam pengamatan saya iya.
Karena Pak Hari yang selaku Ketua Umum Perindo tidak ada sangkut pautnya apa pun juga disebut-sebut.
Jadi aneh saja, menurut saya ini aneh.
Dan tidak sepantasnya lah bagi tokoh besar dalam situasi begini melakukan upaya-upaya yang seperti itu.
Mestinya rakyat juga diberikan ketenangan, rakyat juga diberikan pelajaran yang baik.
Bahwa ini ada hajatan nasional yang.
Kalau Anda tadi sebutkan bahwa itu mendukung salah satu calon, tapi ketika Anda bilang gerasi sifatnya politis, berarti ini kemudian calon ini ada hubungannya dengan kekuasaan atau pemerintah saat ini berarti begitu, Mas?
Saya tidak mengkaitkan itu, tetapi bahwa hidden agenda itu pasti ada.
Saya sih menyimpulkan begitu.
Kalau tidak, kenapa itu dilakukan sekarang? Kenapa nggak nunggu 2 hari lagi?
Adakah urgensi dari itu? Kenapa tidak dilakukan setelah di
Apa setelah Pak Antasari mendapatkan gerasi dari presiden lalu langsung lapor ke kepolisian misalkan.
Kenapa dilakukan sekarang? Jadi Tanda tanya besar yang menurut saya wajar saja kalau sebagian besar masyarakat itu justru curiga terhadap apa yang dilakukan oleh Pak Antasari. satu hari menjelang pemungutan suara begitu ya?
baik terima eee mas rafiq nanti kita akan
Mas Rofiq, nanti kita akan sambung kembali setelah jeda. Kami akan kembali bersama Mas Eko juga. Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Konferensi pers Antasari Azhar yang menuding bahwa
SBY di balik kriminalisasi atas kasus dirinya 8 tahun yang lalu ini kemudian langsung dibantah oleh Partai Demokrat. Berikut ini bantahannya. Partai Demokrat dalam hal ini di bawah pimpinan Pak SBY itu menyerahkan urusan ini sebenarnya ke kepolisian. Jadi artinya biarkanlah Pak Antasari itu fokus terhadap permasalahannya di kepolisian. Dan yang menarik adalah kebetulan dulu kalau kita ingat saat kasus yang kemudian melibatkan Pak Antasari dan sudah sampai proses hukum, dan proses hukumnya pun sudah inkrah sampai dengan PK.
Artinya sudah melalui pengadilan negeri, pengadilan tinggi, Mahkamah Agung, kemudian sampai dengan peninjauan kembali.
Awalnya kasus itu disidik oleh Pak Muhammad Iryawan.
Nah, kita tahu sekarang Pak Muhammad Iriawan itu kan kebetulan Kapolda Metro Jaya sekarang.
Jadi sebenarnya Pak Antasari nggak usah jauh-jauh lah gitu ke Pak SBY ya dalam prinsip hukum ya.
Siapa yang mendalilkan itu yang membuktikan.
Jadi menurut saya silahkan Pak Antasari menyampaikan bukti-bukti itu, apalagi tadi menyebut nama lain ya, gitu.
Nama Pak HT segala juga disebut.
Nah, ini saya kira sudah semakin banyak yang bisa memberikan klarifikasi.
Baik, apakah kemudian Pak Roy sendiri melihat ada motif lain di balik pengakuan Antasari ini?
Saya kira rakyat Indonesia sudah sangat cerdas ya.
Untuk bisa menilai.
Saya juga tersenyum ya harus melihat begitu.
Karena mungkin publik sekarang sudah bisa menilai sendiri.
Kenapa kemudian setelah proses gerasi itu diberikan.
Kemudian ada pertemuan.
Dan itu kan tertutup betul gitu ya.
Tapi kan kita melihat ada foto yang beredar.
Gitu, sengaja pintunya dibuka.
Dan setelah itu Pak Antasari hadir pada saat debat paslon yang kedua.
Akhir Januari yang lalu.
Dan kebetulan beliau juga duduk di barisan pendukung paslon yang lain.
Dan beberapa waktu kemudian.
Kita juga mendengar di berbagai pengakuan di online.
Gitu bahwa beliau akan masuk ke salah satu partai politik.
Jadi saya kira ini sudah sangat clear ya.
Publik Indonesia saya kira bisa melihat dengan jelas.
Pengakuan atau katakanlah statement Pak Antasari sekarang.
Kalau saya orangnya fokus saja.
Kalau saya orangnya satu saja.
Ya kalau memang orang ini ingin masuk ke partai politik.
Silakan saja gitu ya.
Tetapi itu kan hak pilihan politik orang.
tidak perlu kita mengarah
Tidak perlu kita mengarahkan.
Tetapi kan kita juga tahu bahwa urusan hukum biarlah ditangani secara hukum.
Apalagi hukum yang menjerat Pak Antasari itu kan.
Sudah level yang sebenarnya sampai ke tahap putusan tertinggi.
Sudah inkrah di putusan tertinggi, yaitu peninjauan kembali.
Baik, itu tadi pernyataan dari Roy Suryo yang kami rekam sebelumnya dalam program.
Sebelumnya saya masih bersama dengan dua narasumber tadi melalui sambungan telepon.
Tetapi sekarang sudah bergabung.
Akademisi Ilmu Politik dari Presiden University Profesor Ais Hikam.
Selamat malam, Mas.
Hikam, saya ingin tanggapan dari Pak Hikam melihat yang terjadi hari ini tanpa disangka dinyana.
Begitu satu hari menjelang pemungutan suara.
Konferensi pers yang begitu menghebohkan.
Langsung mendapat tanggapan dari Susilo Bambang Yudhoyono.
Langsung mendapatkan tanggapan juga dari istana.
Apa yang Anda lihat terkait ini?
Ya, saya melihat ini sebagai satu peristiwa politik ya.
Yang mempunyai dampak yang luar biasa.
Pertama tentu kepada pilkada besok.
Disengaja atau tidak disengaja bahwa persoalan press conference yang dikemukakan oleh Pak Antari Azhari.
Sudah ditanggapi sedemikian rupa oleh Pak SBY.
Melalui Twitternya ya?
Ya, melalui Twitter.
dan nanti rencananya jam sembilan akan menggelar konversi pers
Ada konferensi pers tambahan.
Yang langsung telak mengatakan bahwa.
Apa yang dikatakan oleh Pak Ansari Azhar itu sebagai bagian semacam ya dalam tanda petik konspirasi.
Dalam rangka mengalahkan apa namanya pencalonan.
Kemudian yang kedua, respon dari istana juga menunjukkan bahwa ada semacam reaksi yang bersifat politis yang sangat serius.
Yaitu mendeflect atau menolak tudingan dari Cikeas.
Bahwa ada tangan-tangan.
Sebab kemudian pemerintah melalui.
Jurubicaranya.
Pak SBY merespons.
Yang menurut saya sangat tidak lazim dan tidak biasa.
Istilahnya very un-SBY.
Oh, tidak karakter SBY banget begitu ya?
Ya, menurut saya ini malah saya waktu membaca twitternya Pak SBY itu.
Saya seperti membaca Twitternya Presiden Trump.
Yang sangat eksplosif, ya, sangat cepat, Dan kemudian menciptakan apa namanya dampak yang sangat luar biasa. Low context ya.
Oleh sebab itu saya kira respon dari netizen juga menunjukkan bahwa.
Apa yang dikatakan oleh Pak SBY itu sesuatu yang sangat serius dan punya dampak politik yang.
Apakah karena ini juga ketudingan seorang Antasari selama ini hanya sinyal-sinyal sentil?
Tetapi yang kali ini langsung kepada figur SBY.
tapi sebetulnya kalau kita lihat
Sempat menyinggung nama Aulia Pohan lagi.
Ya kalau kita lihat kronologisnya, Mas ya.
Itu hint atau isyarat dari Pak Antasari.
Untuk menunjuk ke sana itu sudah sering kali dikemukakan.
Tapi berupa hint ya, masih berupa hint kan?
Yang menarik justru kenapa respon dari Cikeas.
Dan kemudian respon dari istana.
Kemudian seolah olah kemudian tidak nyambung begitu dengan apa yang dikatakan kasusnya pribadi Pak Antasari.
Tapi menjadi masalah politik yang baru sama sekali.
Pertama berkaitan dengan pilkada besok.
Yang kedua, kemudian istana juga menganggap bahwa ini serangannya langsung kepada pemerintah.
Nah, oleh sebab itu saya bilang tadi bahwa ini masalahnya menjadi sangat serius.
Barangkali juga bisa lebih serius daripada.
Menurut Anda itu tanggapannya dari Antasari, kemudian tanggapannya SBY.
Kemudian tanggapan istana itu menjadi bias melebar.
Ataukah memang itu yang sebenarnya terjadi?
Ya bisa dua-duanya.
Yang jelas dari segi wacana, diskurs itu melebar.
Karena sebetulnya yang diurus oleh Pak Antasari itu kan maunya kan.
Dia mencari keadilan, beliau mencari keadilan.
Tetapi respon yang diberikan oleh Pak SBY itu bukan soal itu.
Tetapi masalah politik orkestrasi atau katakanlah konspirasi.
Untuk pertama menggagalkan AHY Silvi.
Yang kedua, istana merespon bahwa itu seolah-olah menuding istana.
Jadi tidak ada lagi urusannya.
Twitternya Pak SBY lagi ya.
Kita akan coba lihat sambil nanti saya akan bertanya juga.
Tetapi saya kembali ke.
Mas Rofiq terlebih dahulu.
Mas Rofiq, tadi Anda menjawab cukup panjang.
Tetapi saya belum mendengar apakah ini jelas dibantah oleh Pak Haritanu langsung atau bagaimana?
Iya, karena memang tidak ada peristiwa itu.
Maka kita jelas membantah.
Dan kita minta juga kepada Antasari untuk membuktikan itu.
Jadi memang tidak pernah bertemu dengan Antasari Azhar saat menjadi ketua KPK ya?
Tidak ada pertemuan.
Tidak ada pertemuan.
Makanya ini jadi aneh saja.
Kenapa akhirnya harus Pak Ari juga masuk dalam ranah politik balas dendam ini gitu.
Anda melihat ini politik balas dendam?
Perjuangan untuk menuntut keadilan itu seharusnya kan pada saat diperkarakan di pengadilan.
Mestinya itu kan bisa disampaikan.
Kenapa justru baru sekarang itu?
Seolah-olah Antasari menunggu momentum.
Kira-kira kalau bebas murni atau sudah tidak ada halangan.
Maka dia baru mengungkapkan itu.
Antasari Ansih yang menunggu momentum.
Ataukah Antasari tapi ada yang menggerakkan di belakangnya menurut Anda?
Saya kira ini sudah bercampur aduk ya.
Karena ini masalahnya sudah politis.
Bukan hanya sekedar mencari keadilan.
Tetapi ada dimensi politik yang sesungguhnya masyarakat juga mengetahui.
Karena Pak Antasari juga.
Seperti yang saya sampaikan tadi.
Bahwa Pak Antasari juga mendukung salah satu calon.
Dan kasus dan proses laporan Pak Antasari.
Atau press conference Pak Antasari ini dilakukan satu hari sebelum pemilu kada di DKI.
Ini kan kalau tidak ada dimensi politiknya.
Pasti itu tidak akan dilakukan.
Oke, baik kita.
Ini peperangan antar.
Elit yang mengorbankan banyak pihak.
Mas Eko, kita akan lihat kembali ya.
Twitter atau yang tweet yang disampaikan oleh Susilo Bambang Yudhoyono.
Berikut ini kita tampilkan secara full.
Dari awal disebutkan yang saya perkirakan terjadi.
Jadi ini rangkaian cool tweet begitu istilahnya ya.
Rangkaian Twitter, tweet yang disampaikan dalam satu waktu yang hampir bersamaan.
Yang saya perkirakan terjadi.
Gerasi kepada Antasari punya motif politik dan ada misi untuk serang, diskreditkan saya.
Sampai di sini masih SBY menjawab tentang dirinya begitu ya.
Baik, kita lihat selanjutnya.
Satu hari sebelum pemungutan suara pilkada.
Di sini sudah mulai singgung ya tentang pilkada.
Saya duga direncanakan dalam tanda kurung.
Antasari melancarkan fitnah dan tuduhan keji terhadap saya, SBY.
Walaupun menyinggung pilkada, tetapi di sini masih menyebut namanya.
Masih menyebut tentang dirinya begitu terhadap saya.
Selanjutnya, tujuan penghancuran nama SBY oleh Antasari.
Dan para aktor di belakangnya, saya garis bawah ya Pak Hikam.
Para aktor di belakangnya.
Agar Agus Silvi kalah dalam pilkada besok.
Agus Silvi kalah dalam pilkada besok.
Di sini sudah mulai menyebut nama pasangan calon.
Selanjutnya kita lihat lagi, satu kali lagi.
Apa belum puas terus memfitnah dan hancurkan nama baik saya sejak November?
Agar elektabilitas Agus hancur dan kalah.
Luar biasa negara ini tak masuk di akal.
Nauzubillah betapa kekuasaan bisa berbuat apa saja.
Betapa kekuasaan. Nah, di sini.
kemudian mending istana saya minta tanggapan mas eko terlebih dahulu ya
Mas Eko, kalau kita lihat rangkaiannya ini.
Dari soal pilkada mengarah ke istana begitu, Mas Eko.
Ya, saya kira begini ya, Mas.
Apa, saya sepakat bahwa.
Kasus peristiwa Pak Antasari.
Tadi siang itu.
Ini kan sebenarnya peristiwa.
Pak Antasari ingin mencari keadilan.
Meskipun kemudian pernyataannya.
Memiliki dampak politis.
Itu tidak bisa dipungkiri ya.
Silakan Mas Eko.
Ya, nah itu yang nggak.
Sekarang sebenarnya ada dua hal yang menarik.
Satu, bahwa pernyataan itu.
Punya implikasi hukum.
Artinya kalau kemudian.
Pihak-pihak yang disebutkan tadi.
Bantahannya kan sifatnya.
Sifatnya adalah sifat politis ya.
Bantahannya misalnya.
Ada yang menolak, tidak pernah bertemu.
Misalnya tadi ya, atau menjawab melalui Twitter.
Bahkan kemudian melebar ke
Nah, menurut saya.
Yang kedua, pernyataan Pak Antasari menjadi penting.
Tadi saya mendengar bahwa.
Minta misalnya ada sebuah media.
Misalnya ada dia, ada.
Pak SBY atau kemudian ada siapa itu?
Haritanu dan sebagainya.
Atau orang-orang yang disebut di situ.
Nah, ini kan sebenarnya.
Di Pak Antasari gitu loh.
Nggak ada kaitannya dengan.
Pilkada dan sebagainya.
Bisa aja kemudian karena.
Saya melihat surveinya udah makin turun ya sekalian aja.
Pak Antasari, semacam itu.
Nah, Dengan
dengan menyebut survei ini
Bukannya kemudian terkait dengan itu, Mas.
Di dalam konteks politik bisa aja terjadi semacam itu gitu loh.
Asumsi, ini asumsi Anda ya?
Saya sebenarnya nggak mau masuk ke wilayah itu.
Yang ingin saya masuk adalah bahwa.
Apa yang disampaikan oleh Pak Antasari.
Ini sebenarnya mengandung implikasi implikasi hukum juga.
Kalau panas dianggap memfitnah.
Bisa diproses hukum.
Ke pengadilan kan begitu.
Sehingga nggak akan terjadi perdebatan perdebatan politik.
Misalnya pihak Pak Haritanu yang disebut.
Kemudian menyatakan itu nggak pernah dan sebagainya.
Itu kan ada diuji.
Tetapi paling tidak begini Mas Eko.
Ini paling tidak kan sudah disebutkan.
Sudah disebutkan oleh Pak SBY dalam akun Twitternya.
Terkait dengan gerasi yang bersifat politis.
Kemudian ada kekuasaan yang disebut pakai.
Dengan mengutip kata-kata.
Ini sangat keras sekali sebenarnya.
Betapa kekuasaan bisa berbuat apa saja.
Nah, ini apa yang akan diambil langkah?
Oleh Presiden Joko Widodo.
Karena kan tentu saja apa pun yang terjadi.
Walaupun katakanlah memang tidak terkait dengan pemerintah.
Bukankah ini kemudian presiden harus turun tangan?
Agar benar benar besok pilkada itu.
Tidak berbuntut dengan kerusuhan begitu, Pak?
Keterbelahan dan lain sebagainya.
Presiden sudah menyatakan.
Presiden itu mengambil posisi.
Netral ya.
Satu, supaya kemudian tidak dibawa ke sana.
Nah, soal grasi kembali lagi.
Tadi sudah saya sebutkan.
Grasi ini tidak, prosesnya tidak pada saat.
Apa beberapa minggu yang lalu Pak.
Atau satu bulan yang lalu.
Pak Antasari dapat gerasi itu.
Sebetulnya proses, saya tahu betul.
Prosesnya sudah panjang.
Satu, Pak Antasari pernah.
Karena sebelum di.
Diajukan ke MK.
Ada satu pasal yang membatasi.
Ya, membatasi ada limititas.
Bahwa Pak Antasari mengajukannya sudah melebihi.
Yang itu diatur di dalam undang-undang.
Nah, itu pernah dilakukan.
Menyatakan di beberapa media bahwa.
Usulan pengajuan gerasi itu sudah.
Kemudian karena sudah ada apa?
Putusan MK yang baru.
Itu dilakukan lagi.
Dan kemudian Presiden memberi apa.
Meminta pertimbangan pada MA dan diberikan gerasi itu.
Jadi nggak ada unsur-unsur politis apa.
Baik, nanti kita akan lanjutkan lagi.
Siapa yang dimaksud aktor di belakangnya?
Seperti yang disebutkan oleh Pak SBY tadi.
Kalau mengenai ranahnya politis, tapi kemudian.
Istana tadi sudah menjawab sama sekali tidak politis sifatnya.
Nanti kita lanjutkan ya.
Pak Hikam, kami masih akan segera kembali.
Setelah jeda berikut.
dalam salah satu tweet annya
susilo obamanggola mengatakan
ini adalah satu dari
beberapa hal yang
sudah diperlukan oleh
sudah diperlukan oleh
Satu cuitannya Susilo.
Yudhoyono yang menanggapi Antasari Azhar.
Aktor di belakang.
Maksudnya seperti apa?
Kira-kira seperti apa ini?
Apakah yang terkait dengan gerasi itu?
Ataukah bagaimana Anda melihatnya?
Kalau saya membaca.
Dari Twitter itu ya.
Dari Pak SBY ini sudah.
Tetapi juga seperti biasa.
Pak SBY itu walaupun emosi.
Tampaknya juga terukur.
Pihak yang ada di belakang. Nah.
Tampaknya berhasil juga.
Padahal maksudnya bukan langsung.
Belum tentu juga.
Kita tidak tahu.
Dengan adanya komunikasi yang verbal.
Maka kemudian orang.
Kemudian akhirnya melihat ini.
Antasari dengan SBY.
Pak HT juga.
Tapi kemudian sekarang ini.
Gara gara cuitan itu.
Jangan melibat-libatkan kita.
Dengan cara seperti itu.
Kemudian maka malah kelihatan.
Bahwa apa yang diinginkan.
Oleh Pak SBY untuk membuka.
Yang di belakang itu.
Jadi menurut Anda kali ini.
Menurut saya lebih bagus.
Jangan cepat merespon.
Memang kalau publik.
Langsung didiskusikan di situ.
Tetapi ini kan sangat serius.
Karena kita lihat saja bahwa.
Dampak dari urusan.
Juga sudah mulai kena terhadap.
Misalnya saja perguliran.
Atau harga saham yang.
setidaknya yang saya pikirkan
Baca dari media.
Nah, kalau ini overheated ya.
Terlalu memanas dengan cepat.
Maka ini bukan hanya cuma masalah.
Tetapi juga besok yang akan.
Pilkada ini akan terpengaruh.
Dan implikasinya tadi seperti.
Dikatakan dari istana tadi siapa?
Pak Eko tadi.
Ini kan kemudian persoalannya.
Jadi masalah ada ranah hukum juga.
Kalau ada fitnah-fitnah yang baru lagi.
Kan bisa begitu kan?
Nah, oleh sebab itu menurut.
Lebih bagus ya nanti kalau Pak SBY.
Juga mau melakukan press conference.
Itu lebih cooling down dulu.
Jangan-jangan respons yang diberikan.
Oleh Pak SBY juga maupun istana juga.
Kali ini saya bicara tentang sp.
Mungkin sebuah strategi juga justru.
Oh iya, cuma bagaimana strategi itu.
Dikemukakan pada saat yang mana.
Ini kan statement dari Pak Antasari.
Langsung direspon secara politis sekali.
Bahkan langsung dianggap sebagai salah satu.
Cara untuk membatasi atau menghalang halangi.
Menjegal Agus Silvi. Menjegal dan lain sebagainya.
Dan bahkan kemudian ditarik ke belakang ini.
Sudah cukup lama ini.
Padahal kalau kita lihat secara agak cool.
Coba deh dipisahkan dulu.
Ini adalah pencarian keadilan dari.
Kemudian kalau ada dimensi politiknya.
Kita bicarakan dulu.
Kalau kemudian langsung di overblown.
Seperti sekarang ini.
Saya yakin memang tidak akan menguntungkan siapa siapa.
Kecuali publik rakyat Indonesia sendiri.
Akan menilai ini elit kita ini ada apa lagi kok bisa kayak begini.
Soal Gubernur Ahok aja belum selesai urusannya.
Kita sudah punya lagi.
Oke, baik. Saya ke Mas Rofiq sekarang.
Mas Rofiq, tadi Anda sudah menyampaikan bantahan.
Dengan tegas bahwa itu bukan.
Tetapi ini sudah terlanjur disampaikan secara terbuka.
Kepada publik melalui media massa dalam konferensi pers.
Nama Haritanu dibawa melobi dirinya.
Bahkan ada kata-kata yang disampaikan oleh Antasari Azhar.
Begitu bahwa Haritanu sendiri pernah mengatakan.
Kalau tidak memenuhi target.
Maksudnya tugas dari Haritanu tersebut.
Saya bisa ditendang dari Cikeas begitu.
Sebenarnya kaitannya Pak Haritanu dengan Cikeas saat itu.
Itu ada tidak kaitannya?
Ataukah ini cuma lagi lagi satu cerita karangan dari Antasari Azhar?
Ya, saya kira tidak ada keterkaitan apa pun ya.
Antara Pak Hari dengan Cikeas ya.
Dan makanya yang sikap kita resmi saja bahwa.
Kita tunggu pembuktian dari Antasari terhadap.
Apa yang sudah dia sampaikan kepada publik ini.
Karena menurut saya ini juga jadi aneh gitu loh.
Apa hubungannya coba?
Masa Pak SBY menyuruh-nyuruh.
Pak Haritanu dalam konteks ini.
Jadi staf ahli bukan, staf presiden bukan.
Menteri bukan, apa-apa bukan. Ini kan juga.
Jadi memang tidak ada koneksi sama sekali saat itu ya, Mas Rofiq ya?
Antara Haritanu.
Tidak ada koneksi.
Oke, tidak ada koneksi sama sekali.
Baik, Mas Rofiq, terakhir, pertanyaan terakhir kepada Anda.
Apakah ini kemudian akan diambil langkah hukum?
Terkait tudingan Antasari Azhar ini?
Kita melihat bahwa ini bagian dari.
Anu aja, permainan politik jelang pilkada.
Jadi namanya juga permainan politik ya biarin aja lah apa yang.
Tetapi paling tidak publik juga mengetahui bahwa.
Apa yang disampaikan dalam konteks ini sangat politis.
Dan tidak ada implikasi apa pun.
Tidak perlu merasa meluruskan dari sisi hukum.
Karena kalau tidak diluruskan dari sisi hukum nanti.
Justru kita,
Justru kita menunggu apa yang
Akan dibuktikan oleh Antasari terhadap apa yang diomongin itu?
Baru nanti kita juga punya sikap terhadap apa yang sudah dibuktikan nanti.
Baik, terima kasih.
Oke, baik. Baik, terima kasih.
Mas Rofiq telah memberikan tanggapannya terkait dengan yang mewakili Haritanu Sudibyo.
Yang namanya disebut oleh Antasari Azhar.
Terima kasih Sekjen Perindo Ahmad Rofiq melalui sambungan telepon.
Terakhir singkat saja karena Mas Eko dari Istana.

Kemudian soal nama paslon saling jegal, kok terasa masih serasa kampanye?
Tapi kan kalau kita lihat ini sebenarnya hari tenang terakhir sebelum pencoblosan besok.
Kondisi ini sebaiknya Presiden Joko Widodo harus seperti apa?
Apakah diam saja tidak perlu merespon sama sekali?
Tapi perlukah nggak Presiden Jokowi kemudian menyampaikan arahan atau himbauan?
Paling tidak malam ini.
Kalau saya.
Kalau saya misalnya.
Tenang begitu masyarakat.
Lebih bagus Pak Jokowi tidak terlalu.
Karena beliau kan mempunyai Mas Eko, mempunyai Pak Johan Budi gitu. Jadi.
Jadi istilahnya itu persoalan itu di konten dulu, dibatasi dulu.
Sebab kalau semua mua itu presiden, nanti ujung-ujungnya nanti kayak apa sudah full blown pertarungan begitu ya.
Padahal ini urusannya didudukkan dulu bahwa ini adalah pertama tama adalah klaim.
Dari Pak Antasari, walaupun valid klaimnya, karena pasti saya juga yakin Pak Antasari tidak akan ngomong apa namanya tanpa bukti.
Pasti beliau punya lah karena pengalaman beliau, karena juga keahlian beliau. Mungkin.
Dugaan politis yang disampaikan SBY itu salah satu indikasinya.
Saya lupa bertanya, salah satu indikasinya itu adalah ketika gerasi telah diberikan.
Maka salah satu indikasinya adalah ketika Antasari dipanggil ke istana dan gestur tubuh.
Gestur masing-masing ketika ditanya oleh wartawan sama-sama mengatupkan jari agar tidak bicara ke wartawan.
Itu sama persis walaupun tidak bersamaan.
Ya itu bisa saja ditafsirkan seperti itu, tapi untuk
Anda tidak akan ada desain di situ?
Kalau dibaca secara interpretatif dan pemahaman pribadi, bisa saja ke mana mana tafsiran itu.
Ya kan? Tetapi kita mestinya melihat statementnya bagaimana.
Nah, kalau statement yang saya lihat dari Pak Antasari itu memang menjurus kepada Cikeas, kepada Pak HT dan lain sebagainya.
Cuma ketika dia direspon langsung sangat politis, urusannya menjadi sangat berbeda.
Jadi bias ya.
Iya, dan itulah sebabnya maka saya mengharap bahwa nanti penjelasan atau katakanlah dari Cikeas ini lebih bisa meng-cooling down.
Dan istana juga barangkali.
Tidak langsung merespon bahwa ini adalah keterlibatan dari ini dan itu.
Nah, barangkali kemudian setelah itu akan menjurus pada yang diinginkan oleh dari Pak Rofiq tadi.
Ini diurus secara hukum dulu ya.
Sehingga publik juga tidak akan menafsirkan.
Karena kalau saya membaca dari Facebook saya saja itu reaksi para pembaca saya itu sudah kayak ada, sudah akan ada ronde yang baru lagi.
Untuk keributan di tingkat elit.
Yang ini tidak bagus untuk kesehatan daripada.
Demokrasi di negara kita.
Oke, nanti kita akan tunggu lebih lanjut seperti apa rencana konferensi pers dari Susilo Bambang Yudhoyono yang menurut informasi yang diterima oleh media akan dilakukan pukul 21 waktu Indonesia Barat.
Terima kasih Prof Ikam untuk sementara ini.